Kalau Pak JK nggak percaya, berarti kita juga harus nggak percaya.
Pak JK nggak percaya karena mungkin nggak ada penceramah yang berani mengujar kebencian di depan Pak JK.
Mungkin di luar Pak JK banyak sekali takut.
Sebelumnya pada bulan April kemarin, Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin menerbitkan seruan terkait ceramah di rumah ibadah pada Jumat lalu.
Melalui 9 poin ketentuan, Lukman meminta para pemuka agama menghindari ujaran kebencian yang berpotensi merusak persatuan masyarakat.
Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com, Menteri Lukman Hakim menuturkan bahwa khotbah di rumah ibadah harus disampaikan penceramah yang memiliki pemahaman dan komitmen pada tujuan agama yang melindungi kemanusiaan dan menjaga perdamaian.
Materi khotbah juga tidak boleh mempertentangkan unsur sara yang dapat menimbulkan konflik dan mengganggu kerukunan warga masyarakat.
Dua ketentuan lain yang disebut oleh Menteri Lukman adalah larangan berkhotbah.
Yang berisi kampanye politik praktis atau promosi bisnis serta harus tunduk pada ketentuan hukum.
Dan berikut ini 9 poin seruan Menteri Agama terkait ceramah rumah ibadah tersebut.